Kasus kekerasan dalam dunia pendidikan kembali terjadi.
Seorang guru sekolah dasar di Jember diduga sengaja menghukum tiga siswinya.
Dengan memaksa memakan kapur tulis dan lem kertas.
Hukuman ini diberikan karena ketiga siswi tersebut.
Kedapatan berjalan-jalan dalam kelas saat jam pelajaran berlangsung.
Ketiga orang tua siswi yang menjadi korban kekerasan di sekolahnya.
Selasa sore mendatangi kantor polisi Mumbulsari, Jember.
Mereka melaporkan salah seorang guru bernama Zaini.
Yang diduga melakukan tindak kekerasan dalam mendidik siswanya.
Ketiga orang tua murid ini tidak terima perlakuan Zaini.
Yang memaksa siswanya memakan kapur tulis dan lem kertas.
Saat memberi hukuman karena berjalan-jalan di dalam kelas saat jam pelajaran berlangsung.
Saya kalau jalan-jalan dikasih makan lem.
Sekarang adik sakitnya apa, Dik?
Akibat hukuman yang dijatuhkan sang guru.
Ketiga siswa ini mengalami sakit dan mual-mual.
Bahkan mereka trauma dan tidak mau pergi ke sekolah.
Saya kerja keras di rumah dikasih makan yang enak-enak.
Nyampe sekolah dikasih makan elim.
Kan mau dibunuh, bukan dikasih ilmu.
Nggak terima saya.
Saya pengennya gurunya itu dipecat, dipenjara gitu kalau saya, Pak.
Sementara pihak kepolisian.
Masih menyelidiki kasus ini.
Dan keterangan sementara.
Sang guru mengaku hukuman tersebut dilakukan untuk mendidik siswa.
Ketiga orang tua ini mendatangi sekolah.
Bertemu dengan diduga pelaku Pak Zaini itu.
Kenapa kok anaknya sampai seperti itu gitu kan.
Akhirnya jawaban Pak Jaini.
Untuk mendidik supaya disiplin.
Masih belum menetapkan tersangka dalam kasus ini.
Karena masih dalam penyelidikan. Syaiful Kusmandani.